Sebenarnya sama aja karena kultur Kamboja dan Indonesia itu mirip.
Dan memang untuk status Firly ini saat ini masih sebagai saksi ya.
Sehabis senam, mereka istirahat dulu selama 30 menit.
Kebetulan gue ada tempat juga di Bali kan, jadi gue.
Jadi setelah lahiran langsung dibawa pulang.
Demikian penjelasan dari Farmer.
Carikan solusi bagaimana kita kemudian bisa menyediakan air.
Kemudian pada hari Minggu 28 April 33 derajat Celcius.
Yang bisa menghasilkan komoditi yang baik.
Ini perekamnya juga orang yang di dalam konten beragam usia.
Dan banyak yang main di luar negeri kebetulan semuanya.
Satu, sudah tahu bahwa akan terjadi keterlambatan perjalanan karena perawatan dari LRT.
Menimbulkan confidence terhadap Indonesia.
Perlahan, Ade dan komunitas tunanetra mengaji memberanikan diri keluar dari kegelapan.
Banyak yang apa namanya? Banyak yang berubah pandangan orang.
Selain mudah didapatkan, harganya juga terjangkau dan sensasi rasa manisnya membuat enak di mulut.
Coba Mbak Lely, apakah juga Anda menangkap proyeksi dari Presiden Biden ini?
Penganugerahan ini adalah bentuk penghargaan.
Tidak salah kok, mereka memang keren.
Jadi menurut saya sih yang lebih mudah itu menjangkau pemilih yang dari sisi sosiologis sama.
Dapat berpotensi menimbulkan bencana.
Harus bersama-sama, kita tidak bisa berdiri sendiri.
Nah, di tempat ini daging kambing yang tadi pagi saya potong ternyata sudah ditunggu.
Senior Ekonom Indef, Bapak Didik J. Rachbini yang saya hormati.
Omikron pada bulan Januari hadir, tapi pada saat bulan Maret mulai menurun.
Kemudian harus presisi, harus perlahan.
Soalnya kadang netizen kita kan terbagi menjadi dua kutub yang sangat berbeda nih.
Untuk ikutan kelas membuat sushi ini dikenakan biaya
Dan juga untuk akses dari internet ini juga sendiri.
Saya harus pagi-pagi sekali mendatangi rumah Herman.
Untuk Jakarta yang lebih baik.
Jadi gue main basket bener-bener.
Sebenarnya di balik Hingar-Bingar Cuma Ruang.
Tetapi tidak semuanya berkaitan dengan politik.

Sekarang 14,4 billion US dollar.
Cuman memang kalau untuk tarif jujur ya karena saya tinggal di Tangerang Selatan.
Mencapai 70,75%. Proporsi yang besar ini dinilai dapat menjadi tameng bagi pemerintah.
Menabung uang muka atau DP ya.
Saya nggak mau secara pribadi maupun secara asosiasi nggak mau menanggapi hal itu, Mas.
Sekolah yang dibikin sama sekolah, satu sekolah.
kalau bapak ibu bertanya jadi apa itu empat ratus enam puluh delapan triliun
Oh, gue kalau Tangerang Selatan aman lah.
Terlebih ada beberapa anak asuhnya di Baitul Quro.
Peninggalan zaman Hindia Belanda yang berusia ratusan tahun.
Pandemi yang telah berlangsung selama 2 tahun terakhir membuat Indocardis untuk sementara lebih fokus pada kegiatan daring.
Mengambil gambar menggunakan kamera analog pada dasarnya sama saja dengan mengambil gambar dengan kamera digital.
Sehingga terkait hal ini Ferdy Sambo tidak lagi.
Kalau 10 tahun tadi Presiden Biden terlalu cepat gitu.
Kalau kita bicara tentang pola asuh atau yang sifatnya sudah di level interpersonal antara orang tua dan anak, itu yang harus melakukan pemeriksaan adalah pemeriksaan langsung oleh psikolog klinis atau psikolog.
Merupakan replika dari Masjid Syekh Zayed.
Rumah tangga itu termasuk dalam apa yang disebutnya sebagai di bawah tekanan hipotek.
Maksudnya dia mau nunggu karena mungkin harus verifikasi.
And you've probably seen the vans on the side of the
Mengaku sebagai dokter, tersangka menipu 8 tim sepak bola Indonesia, bahkan hingga timnas U19.
Karya seni pasangan ini sebelumnya sudah ditampilkan di berbagai negara di dunia.
Kembali gue dukung Bima Sakti.
Zona merah ini tuh gue cabut aja dulu deh ke Bali.
Nggak tahu saya. Ya.
Tadinya bayinya di rumah sakit, ibunya di rumah.